Informasi yang satu ini mungkin bisa menjadi cobaan saat berpuasa.
Kurma kerap menjadi buruan masyarakat saat bulan Ramadan tiba.
Di Indonesia, buah khas padang pasir ini biasa dikonsumsi saat buka puasa.
Tidak hanya dapat dimakan langsung, kurma ternyata juga dapat diolah menjadi beragam menu makanan.
Saat Ramadan, salah satu menu buka puasa favorit adalah kurma.
Bagi umat Islam, mengkonsumsi kurma saat berbuka puasa dipandang sebagai salah satu sunnah atau dianjurkan agama.
Laman resmi Badan Pangan dan Pertanian PBB menulis,
Ada 30 negara produsen kurma di dunia dengan jenis yang beragam.
Beberapa jenis di antaranya bisa dijumpai di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Di sini tersedia variasi jenis kurma impor dari berbagai negara.
Di antaranya Ajwa, Tunisia, Iran, Medjool, dan sebagainya.
Paling mahal kurma ajwa, paling favorit juga kurma ajwa.
Berapa per kilo?
Karena dia bisa buat obat juga kan.
Kurma Ajwa atau yang populer dengan nama kurma Nabi.
Memiliki rasa yang unik serta diyakini memiliki khasiat yang beragam.
Alasan inilah yang membuat kurma hitam varian kering ini tergolong paling laris diburu konsumen.
Umumnya, kurma dikonsumsi tanpa diolah.
umumnya kurma ditakutkan tanpa diolah
Kita makan keluarga aja.
Buat berbuka aja, biasanya kan kalau buka pertama dengan yang manis-manis kurma.
Enggak, langsung dimakan aja lebih enak.
Namun kurma juga bisa diolah menjadi beragam inovasi panganan.
Salah satunya adalah brownies kurma.
Tidak berbeda jauh dengan brownies kukus pada umumnya.
Penganan khas Bogor ini terbuat dari campuran telur, terigu, gula, mentega, lelehan coklat, minyak, dan susu.
Lalu diberi taburan kurma sebagai pelengkap rasa manis dan ciri khasnya.
Adonan lalu dikukus. Setelah matang diberi sari kurma sebagai penyempurna cita rasa.
Nah ini menggoda banget ini duduk di sini nih melihat brownies korma segitu banyaknya di sini.
Ini saya rasanya jadi pengen makan sekarang, tapi sabar dulu, nunggu buka puasa, nanti kita bawa pulang ke rumah.
Tidak hanya brownies, es krim dengan taburan kurma dan sari kurma di bagian atasnya turut menggoda selera.
Selain mampu mengembalikan energi setelah berpuasa, kurma memiliki manfaat bagi kesehatan tubuh manusia.
Kurma kalau dia masih fresh itu, dia memang kalori lumayan ada, tapi dia mengandung sumber potasium.
Sumber kalium. Itu bagus untuk kesehatan kita, terutama untuk penelitian itu di ke arah darah tinggi.
Selain itu kurma juga mengandung serat yang lumayan banyak. Selain serat ya ada vitamin dan mineral lainnya. Jadi.
Jadi, yang mana pilihan Anda? Buah kurma matang yang bisa langsung dikonsumsi?
Atau tertarik dengan aneka olahan kurma yang bisa Anda buat sendiri?
Indrayani Laksmi, CNN Indonesia.